Mama ininya udah balik, Pok.
Abang yang tadi ya?
Maknya belum pulang.
Waduh, lama amat ya.
Im, mestinya lu tanyain sama si Surti.
Kapan balik dari Jawa?
Gua kagak enak, Rod.
Lah iya, dia kan mantu gua. Kalau dia
Udah, Emak mau cendol sekalian.
Lu mau beli cendol di mana?
Kan jauh.
Tati tinggal telepon Bang Ojak.
Kamu lihat si Pur?
Baru aja pulang.
Tis, lo kalau nanya jangan kepetasan.
Baru aja pulang.
Jangan lu tanya lagi.
Mana gue tahu dia pulang mau ngapain.
Bapak kamu ada?
Duluan, Om, ya.
Mak jadi mau beli cendol.
Tukang urut yang tadi disusulin mana?
Halo, Bang Ojak.
Tukang urutnya mana? Oh, tadi lagi ngurutin.
Baik. Sekarang? Oh, Bang Ojak mau ke sana lagi. Ya.
Udah. Gimana?
Kata Bang Ojak tadi lagi ngurut bayi, Mak. Sekarang Bang Ojak mau ke sana lagi.
Emak tahu dari mana?
Ya kan emak denger lo dari tadi ngomong sama laki lo.
Jak, mau ke mana?
Emak nyuruh balik lagi ke tukang urut.
Eh, Jak, katanya mau nyusulin tukang urut.
Rezeki nggak boleh ditolak, Tis.
Gue bolak-balik ke dapur, ngecek bubur, takut kematangan.
Tidak apa-apa, Det.
Kalau sama bini kagak usah bingung.
Kan lu sendiri yang milih dia jadi bini.
mau ikut quest bukan
Ya. Beli cendol.
Aja, Man.
Gue bikin kolaknya kebanyakan nih.
Anterin aja ke rumah Babe Naim nih sekalian.
Yuy, kalau emang lu kagak habis.
Kan bisa buat besok kolaknya.
Yaudah kalau Babe nggak mau jalan.
Biar Uyu yang nganterin ke rumah Babe Naim.
Jangan, gua aja.
Man, sebelum situ nikahin Tini.
Dia suka minta yang macam-macam apa enggak?
Situ harus kenalin dulu si Pacar Siti nih.
Gue udah tahu sifatnya Tini.
Biarin aja lah, Bro.
Saya kan cuma ngasih tahu dia.
Iya, tapi kan nggak semua perempuan sifatnya sama.
Rumput tetangga belum tentu sama sama rumput di rumah sendiri.
Kamu dari mana, Jak?
Kan lo lihat tadi gua ke dalam bawa penumpang, gua keluar lagi bawa penumpang.
Terus tukang urutnya udah ketemu?
Bawa motornya pelan-pelan ya.
Apaan sih lu?
Saya cuma ngasih tahu.
Aja, Jak.
Kalau kamu bawa motor ngebut terus jatuh, nanti malah kamu yang diurut.
Kirain lu kagak di rumah.
Ah, udah mau maghrib, ngapain keluyuran?
Ini gua bawa kolak buat lo.
Bukan dari gue, si Uyul bikin kebanyakan.
Dia nyuruh gua kasih elo.
Mama ininya udah balik, Pok.
Abang yang tadi ya?
Maknya belum pulang.
Waduh, lama amat ya.
Im, mestinya lu tanya sama si Surti, kapan balik dari Jawa?
Lah iya, dia kan mantu gua. Kalau dia tersinggung bagaimana?
Kayaknya gue mesti cepet dapetin si Mae nih, Rod.
Ngapain ngurusin diri sendiri?
Erot, kalau gua sama si Mae, gua ada yang ngurusin.
Masih jauh.
Masih jauh bagaimana maksud lu?
Ibarat kata, lu kayak pungut ngelilin bulan, Im.
Mana tukang urutnya?
Tadi katanya lagi ngurut bayi.
Kenapa nggak cari tukang urut yang lain atuh, Jak?
Ah, kagak dah. Yang ada gue makin diamuk kalau kagak ngasih apa yang dia mau.
Bang, udahan belum ngobrolnya?
Ayo gerah nih, mau mandi.
Jak, saya jalan dulu ya.
Im, gue bukan kagak dukung lo sama si Mae.
Jadi mau lu bagaimana?
Lu kudu mikirin bagaimana si Baim mau sama lo, bukan karena kasihan.
Terus gimana caranya, Rod?
Gua gak tahu caranya, Im.
Dah, gue pulang. Gue mau siap-siap buat buka puasa.
Yanti, emak di mana?
Mak lagi dipijit sama Mama Meni, Bang.
Mameni. Tadi saya ke rumahnya kagak ada. Kok bisa ada di sini?
Tadi saya ketemu di jalan, jadi saya antar ke sini.
Yaudah saya pulang dulu ya.
Yang bener, emak lagi dipijitin Mak Meni.